Sidang kasus penipuan perjalanan umrah First Travel kembali digelar di Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat.
Agenda sidang menghadirkan 9 orang saksi yang merupakan agen First Travel.
Andika, Anissa, dan Kiki Hasibuan didakwa melakukan penipuan atau penggelapan terkait dengan perjalanan umrah 63.310 calon jemaah.
Jemaah itu belum juga diberangkatkan meski sudah membayar lunas biaya paket umrah.
Dalam sidang sebelumnya, jaksa menghadirkan 6 orang saksi yang juga agen First Travel.
Dalam persidangan, saksi mengaku Biro Perjalanan Umrah First Travel menjanjikan fee kepada setiap agennya.
Namun komitmen itu tidak dilakukan manajemen travel.
Di Pengadilan Negeri Depok sudah ada koresponden Roni Satria.
Roni, informasi terkait dengan keterangan saksi.
Yang diungkapkan pada.
Persidangan kali ini, adakah tambahan yang bisa Anda ceritakan mengenai persidangan kali ini?
Ya, selamat siang Yuda.
Orang saksi dihadirkan pada sidang lanjutan kasus penipuan perjalanan umroh yang dilakukan oleh First Travel.
Dan kalau kita tahu 9 saksi ini, 7 di antaranya merupakan agen First Travel dan kemudian 2 di antaranya calon jemaah haji.
Kalau kita lihat tadi baru sesi pertama.
Tujuh saksi yang merupakan agen ini semua secara bersama-sama memberikan keterangan.
Yang masing-masing tadi sempat ditanyakan apa saja bagaimana proses mereka menjadi agen dari First Travel ini.
Karena kalau kita lihat mereka sendiri sebenarnya sebelumnya di tahun 2013 dan tahun 2015.
Mereka sebenarnya juga sudah mengikuti proses umroh melalui First Travel ini.
Sehingga mereka akhirnya direkrut menjadi agen yang untuk nantinya mereka akan merekrut lagi jemaah-jemaah ataupun calon jemaah.
Yang akan berangkat melalui First Travel ini.
Nah, persyaratan untuk menjadi agen dari First Travel ini adalah mereka harus menyetorkan uang sebesar 2,5 juta rupiah hingga 3 juta rupiah agen.
Dan nantinya mereka sendiri akan menyetorkan uang-uang dari para calon jemaah haji ini kepada First Travel.
Nah, tadi apa yang terungkap dari para agen di dalam persidangan ini?
Bahwa mereka dikatakan diberikan janji ataupun komitmen fee bila satu orang calon jemaah haji berhasil diberangkatkan.
Maka mereka masing-masing akan mendapatkan Rp200.000 untuk harga promosi.
Kemudian bila yang berangkat dengan umroh reguler, maka mereka akan mendapatkan fee sebesar Rp800.000 per calon jemaah haji.
Nah, namun fee yang dijanjikan ini setelah proses selama satu tahun dari Maret.
Dari maksud saya hingga Maret 2017 yang dijanjikan akan diberangkatkan pada periode Desember 2016 hingga Maret.
terus tidak ada fee
Tidak ada fee tersebut yang diberikan karena memang tidak ada yang diberangkatkan.
Tadi disebutkan oleh salah satu agen bahwa alasan dari Anissa Hasibuan selaku direktur utama yang kita tahu juga merupakan sebagai terdakwa dalam kasus ini.
Menyebutkan bahwa ketidakberangkatan para calon jemaah haji ini disebabkan karena masalah visa.
Tadi akhirnya mereka menunda waktu ataupun menunggu waktu bagaimana visa tersebut bisa diurus kembali.
Nah, itu yang tadi menjadi alasan mengapa proses ini bisa diulur-ulur ataupun diundur seperti itu.

Sehingga agen ini sebagai muara dari bisa dikatakan komplain dari para calon haji ketika mereka tahu batas waktu untuk keberangkatan mereka belum dikabulkan seperti itu.
Akhirnya mereka tentu melapor kepada para agen dan agen akhirnya mengkomplain lagi kepada First Travel.
Sempat dikatakan bahwa ketika banyak calon jemaah haji ada sekitar 2.000 yang melapor.
Kalau kita tahu bahwa total 63 ribu jemaah haji yang tidak diberangkatkan.
Dari yang melapor ini tentu.
Para agen ini akhirnya memberikan informasi kepada First Travel yang akhirnya sulit sekali komunikasi terjadi.
Mereka menyebutkan bahwa hampir 2 hingga 3 bulan komunikasi yang dijalin tidak dapat dilakukan dengan Andika Surachman.
Tidak bisa dilakukan dengan Anissa Hasibuan termasuk dengan Kiki Hasibuan yang akhirnya mereka berupaya untuk datang ke tempat ataupun ke lokasi First Travel.
Karena kalau kita tahu agen-agen ini ternyata tidak hanya berada di lokasi ataupun di sekitar Jakarta dan sekitar.

Ada tadi juga agen-agen yang berasal dari Bengkulu, agen yang berasal dari Yogyakarta, Semarang, dan lain sebagainya.
Bisa dikatakan ini proses yang melibatkan masyarakat yang cukup banyak di hampir sebagian besar masyarakat seluruh Indonesia.
Tentu saja sulit bagi para agen ini untuk mendatangi First Travel.
Yang akhirnya mereka komunikasi yang sangat sulit inilah yang menyebabkan mereka akhirnya melaporkan kepada polisi.
Nah, dari sinilah proses tersebut pada akhirnya.
Kalau kita lihat tadi masing-masing agen rata-rata bisa mensetorkan.
Uang hampir sebesar 4 miliar rupiah kepada First Travel yang semua para calon jemaah haji ini sudah melunasi uang mereka.
Karena memang kenapa?
Mereka melunaskan uang tersebut mengingat bahwa para agen ini, tadi seperti saya sudah bilang,
Bahwa mereka sendiri pernah mengikuti proses umroh yang diberikan oleh First Travel.
Mereka pernah merasakan fasilitas yang diberikan oleh First Travel di tahun 2013 dan 2015.
Bercermin dari pengalaman itulah para agen ini bisa merekrut banyak.
Orang orang baru lagi untuk mengikuti proses umroh melalui First Travel.
Mereka memberikan, bisa dikatakan merefleksikan pengalaman-pengalaman apa saja.
Fasilitas yang diberikan, bagaimana penerbangan dan lain sebagainya.
Hingga pada akhirnya penginapan yang ditawarkan di sana.
Sehingga ini cukup menggiurkan dengan harga yang hanya 14 juta rupiah.
Membuat ribuan hingga puluhan ribu calon jemaah haji tergiur untuk mengikuti proses ini.
Tersebut hanya isapan jempol belaka seperti itu.
Dan pada akhirnya ini tadi banyak sekali yang terungkap yang bisa dikatakan di dalam persidangan.
Namun kita masih belum mendengarkan dari calon jemaah haji.
Karena tadi masih akan diberikan untuk sesi berikutnya.
Nah, tadi saya sempat berbincang juga, Yuda, dengan pengacara dari korban.
Yang menyatakan yaitu Lutfi Yazid.
Menyatakan bahwa nantinya rencananya para korban ini meminta untuk uangnya untuk dikembalikan atau refund seperti itu.
Yang juga tadi sudah.
Ada keputusan dari Kementerian Agama.
Bagaimana nantinya First Travel ini diwajibkan untuk mengembalikan uang dari para calon jemaah haji.
Bila tidak dapat diuangkan ataupun dikembalikan.
Karena memang aset dari First Travel ini bila dihitungkan hanya baru mencapai 200 miliar saja.
Dari total 900 miliar rupiah yang harus diganti rugi kepada calon jemaah haji.
Yang nantinya uang tersebut ataupun aset-aset yang dimiliki oleh para terdakwa ini.
Yang tentunya tentu akan menjadi wacana apa yang harus dilakukan nantinya oleh para terdakwa ini.
Ketika uang tersebut tidak mencapai atau aset mereka tidak mencapai dari uang yang harus dikembalikan kepada para calon jemaah haji.
Kembali ke Anda, Yuda.
Baik, Roni Satria, terima kasih untuk informasi Anda melaporkan langsung dari Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat.
Ini saja kasus penipuan Biro Travel Umroh terjadi. Yang terbesar adalah penipuan yang dilakukan First Travel dengan kerugian mencapai 905 miliar rupiah.
Pelaku penipuan dijerat dengan pasal 372 dan 378 tentang penggelapan uang dan penipuan dengan ancaman hukuman 20 tahun penjara serta denda 10 miliar rupiah.
Kasus penipuan First Travel sudah memasuki tahapan sidang di Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat.
Tiga pemilik biro travel didakwa melakukan penipuan terhadap 63.000.
310 anggota jemaah. Total kerugian mencapai 905,333 miliar rupiah.
Kasus dugaan penipuan juga dilaporkan jemaah Abu Tours di beberapa daerah di Indonesia.
Hingga Januari 2018 dilaporkan ada sekitar 27 ribu anggota jemaah yang belum diberangkatkan.
Kasus ini sudah ditingkatkan ke tahap penyidikan.
Penyidikan penipuan Biro Perjalanan Umrah dan Haji Plus PT Solo.
Sibalat Lumampah masih berlangsung.
Hingga akhir Februari 2018, 12.845 anggota jemaah belum juga diberangkatkan.
Total kerugian mencapai 300 miliar rupiah.